Dua robot yang bernama Thomas dan Arthur inilah yang berhasil memenangkan kompetisi Abu Robocon 2020.
Kompetisi skala dunia ini digelar secara daring pada Minggu 12 Desember.
Dalam penjuriannya, dua robot memanah ini diawasi oleh kamera pengawas.
Yang sudah dipasang di sudut-sudut sesuai arahan tim Abu Robocon 2020.
Thomas dan Arthur menang sebagai juara pertama karena berhasil memasukkan sebanyak 20 anak panah dengan tepat dan cepat.
Durasi yang dibutuhkan adalah 40 detik.
Gerak robot yang presisi menjadi poin dalam penjurian.
Kompetisi bergengsi ini diikuti sebanyak 21 tim robot dari berbagai negara.
Seperti Malaysia, Singapura, Cina, Jepang, dan negara lainnya.
Kemenangan tim robot ITS ini menjadi kebanggaan.
Bagi ITS dan Indonesia.
Alhamdulillah, tahun ini 2021 Indonesia diwakili ITS, Institut Teknologi 10 November.
Meraih juara 1 atau Grand Prix pada kompetisi Abu Robocon.
Ini Indonesia satu-satunya.
Diwakili oleh ITS.
Dan ini baru pertama kalinya Indonesia memenangkan Abu Robocon ini.
Sangat bergengsi karena ada banyak negara itu tahun kemarin dimenangkan oleh Jepang.
Tim robot Riot ITS telah mengembangkan robot memanah kurang lebih selama setahun.
Menurut dosen pembimbing tim Robot Riot ITS,
Ada dua robot yang dikembangkan untuk bekerja melempar panah secara otomatis.
Otomatis dari rak. Yang kita kembangkan adalah kecepatan dalam melempar, kemudian kepresisian.
Lemparan dan konsistensinya. Jadi robot kita ini alhamdulillah bisa melaksanakan kegiatan.
Itu dalam waktu kalau paling cepatnya itu kita bisa 35 detik. Cuman kita karena menekankan.
Konsistensinya kita pelankan lagi untuk mengejar biar bisa masuk semuanya itu di 40 detik.
Kini kerja keras para tim Riot dari ITS terbayarkan dengan menjadi juara pertama.
Robocon adalah sebuah pertandingan robot yang diselenggarakan setiap tahun yang diikuti mahasiswa.
Se-Asia Pasifik. Perwakilan Indonesia dalam Abu Robocon 2021 ini adalah ITS dan Universitas.
Negeri Yogyakarta. Okay, it's final ranking list. Ardia Putri, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.